Arus mudik mulai nampak di Terminal Pelabuhan Gapura Surya, Tanjung Perak, Surabaya.
Meski Hari Raya Idul Fitri masih kurang 2 pekan lagi, ribuan warga memilih mudik lebih awal.
Sementara di Banyuwangi, para calon penumpang kapal motor menuju Madura.
Memilih bertahan menunggu ketersediaan kapal yang bisa mengangkut mereka ke Pulau Madura.
Meski Lebaran masih 2 minggu lagi, ribuan pemudik asal Indonesia Timur seperti Papua dan Makassar.
Sudah tiba di Pulau Jawa melalui dermaga Gapura Surya, Tanjung Perak, Surabaya.
Ribuan pemudik ini tiba dengan menggunakan kapal motor Nggapulu.
Yang berangkat dari Papua dengan tujuan akhir Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Para pemudik ini selanjutnya akan melanjutkan perjalanan menuju Jawa Tengah dan sejumlah daerah di Jawa Timur.
Para pemudik mengaku memilih mudik lebih awal agar bisa berlama-lama di kampung halaman.
Serta menghindari kepadatan penumpang yang biasa terjadi.
Dengan menaiki kapal, mereka bisa membawa keluarga dan barang bawaan serta oleh-oleh lebih banyak.
Selain itu, kapal KM Gapulu juga satu-satunya kapal yang berangkat dari Papua sebelum hari Lebaran.
Ini kan kapal yang terakhir, Pak.
Ntar kalau kapal yang berikutnya kan udah Lebaran gitu, Pak. Oh gitu. Jadi jauh-jauh hari, Bu, ya? Iya.
Sementara di Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi,
Puluhan calon pemudik tetap bertahan di area pelabuhan.
Kendati mereka tidak kebagian tiket mudik kapal gratis dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Pemudik yang kebanyakan berasal dari Pulau Bali dan hendak menuju Madura ini.
Terpaksa harus menunggu hingga pemberangkatan kapal selanjutnya pada tanggal 8 Juni mendatang.
Itu artinya mereka harus menunggu 4 hari lagi untuk dapat pulang ke kampung halaman.
Sebagian calon penumpang memilih menginap di penginapan.
namun banyak duit yang diperlukan untuk menangkap kapal
Juga yang memilih bertahan di area pelabuhan untuk menghemat biaya.
Meski kecewa, para pemudik tidak mempunyai pilihan lain selain menunggu mengingat terbatasnya armada kapal yang beroperasi.